Kekerasan yang dialami buruh kebun sawit itu terjadi saat gelaran aksi unjuk rasa di depan.
Perusahaan kelapa sawit PT Karya Samomas di Desa Teluk Aur, Kecamatan Rambah Samo, Rokan Hulu Riau,
Senin siang. Seorang polisi melempar seorang buruh dari atas truk hingga tersungkur ke tanah. Tidak.
Hanya itu, seorang polisi lainnya juga kembali memiting buruh lalu membawanya keluar dari
Kerumunan. Ditemui di Pekanbaru Kamis siang, Kapolres Rokan Hulu meminta maaf atas aksi kekerasan yang
Terjadi dan akan menindak tegas anggota yang terlibat. Ia menyebut peristiwa itu bermula ketika
Seorang buruh melawan saat akan dipindahkan ke truk lainnya karena truk penuh. Buruh tersebut
Terus meronta hingga akhirnya terjadi kekerasan. Pada prinsipnya kita akan melakukan tindakan.
Tegas terhadap personel kita yang melakukan pelanggaran dan kami mohon maaf apabila prosesi.
Penegakan hukum yang kami lakukan.
Kurang tepat ataupun masih kurang humanis. Dalam kericuhan ini, polisi menangkap 20 orang pengunjuk
Rasa. Polisi menyatakan sejumlah buruh bahkan kedapatan membawa senjata tajam. Sebelumnya,
Kelompok buruh SP3 berunjuk rasa menuntut agar dipekerjakan di perusahaan sawit. Namun
Saat itu perusahaan telah mempekerjakan kelompok buruh SPDI yang sudah mendapat izin.
Dari Dinas Tenaga Kerja setempat. Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.